Sama gorengan ya. Nih. Saya jalan dulu. Iya. Semoga lancar dah usaha lu ya. Amin.
Assalamualaikum. Salam. Iya. Babe mau mancing di mana? Di pemancingan sono. Oh, deket. Dekat. Ineke boleh ikut nggak?
Boleh dong. Asal Citra diajak ya. Kasihan ojak, Pur. Iya, gue juga tahu. Biaya rumah sakit pasti mahal.
Iya, gue juga tahu.
Gimana caranya ya, Pur?
Biar kita bisa bantu dia.
Itu dia, Tis, yang gue nggak tahu.
Ngobrolnya ntar lagi ya, Tis.
Tadi gua ke rumah emak.
Katanya Tati besok pulang ya?
Bayar rumah sakitnya.
Emang belum ada?
Ya kalau ada gua agak puyeng.
Lo makan bubur dulu dah.
Beh, kalau Ineke ikut, ganggu nggak?
Cit, kita ikut mancing yuk.
Deket tempatnya kata Babe.
Ineke masuk dulu bentar ya.
Lu suka mancing juga?
Biar cuma suka lihat doang.
Gue juga seneng kalau lo liatin pas lagi mancing.
Ah, Babe.
Bang Ojak, pagi ini aku ada meeting.
Antrinya sampai kantor ya.
Salim udah kerja?
Diajak saudaranya kerja di pabrik roti.
Masih ada lowongan nggak?
Kurang tahu juga.
Kalau Potati besok pulang.
Katanya kalau orang sakit tipes.
Itu suka gampang kambuh.
Kalau kecapean suka kambuh mah.
Kan kita bikin kuenya bareng bareng.
Jadi gak capek.
Kita doain semoga penyakit Potati gak kambuh lagi.
Bisa saya bantu? Baik, baik. Saya ke situ. Oh, ya udah. Saya ke sana sekarang ya. Waalaikumsalam. Itu lu dapat kerjaan.
Dari teman, Pak Haji.
Katanya dia butuh orang untuk membantuin kerjaannya.
Kopi sama gorengan ya.
Saya jalan dulu.
Semoga lancar dah usaha lu ya.
Mak lagi inget sama si Tati.
Bukannya besok Potati pulang ya, Mak?
Kok Mak jadi sedih gitu?
Mak inget si Tati dulu kalau sakit minum obat warung aja udah sembuh.
Sekarang kudu dirawat di rumah sakit sampai seminggu.
Emak gak usah khawatir ya.
Tadi kita udah doain biar penyakit Potati gak gampang kambuh, Mak.
Saya nggak tahu, Bu Nur.
Kalau Mbak Surti tahu gimana kabarnya Potati?
Maaf, Bu, saya ndak bisa ngasih tahu.
Soalnya saya sendiri juga nggak tahu kabar Mbak Tati.
Seperti suara suami kamu.
Bukan sepertinya, Bu, tapi memang itu suami saya. Saya permisi dulu.
Ai, ai, ada apa, Ai?
Bun Bun, Ai barusan ditelepon sama teman soal kerjaan. Ai harus ketemu sama dia.
Tapi ayah cuma punya uang 20 ribu. Tambahin dong.
Uang Bun Bun di rumah, Ai. Bun Bun cuma bawa 20 ribu.
Gak apa-apa, segitu juga.
Makasih ya Bun Bun. Ai pamit jalan dulu.
Pokoknya Ai Ai akan selalu ingat pesan Bun Bun.
Ada apa, Mbak Isa?
Suami saya cuma mau pamit ke rumah temennya, Bu Nur.
Memangnya ada urusan apa?
Saya nggak tahu.
Loh, Mbak Isah ndak diberitahu?
Tadi dia bilang ada urusan pekerjaan.
Gue lagi sebel.
Kamu sebel sama siapa, Pur?
Tadi.
Gue lewat kontrakannya Citra.
Kamu cemburu, Pur?
Masya Allah, Pur.
Masa kamu cemburu sama orang yang udah tua?
Etis, kalau urusan perempuan, laki-laki itu nggak ada tuanya.